Pemirsa, seorang ibu hamil di kawasan Koja, Jakarta Utara terpaksa melahirkan di dalam mobil polisi yang sedang berpatroli.
Ya, untunglah ibu dan bayi dalam kondisi sehat meski tidak mendapat pertolongan medis saat melahirkan.
Fitri Kumala Dewi, ibu yang mengandung anak ketiganya ini terpaksa melahirkan di dalam mobil polisi yang sedang berpatroli.
Lantaran tak kunjung mendapat taksi ketika hendak menuju ke RSUD Koja, Jakarta Utara.
Saat hendak melahirkan, warga sekitar membantu menghentikan mobil dinas Polres Jakarta Utara yang sedang berpatroli.
Menurut Kanit Binmas Polres Jakarta Utara, Ibtu Suparno, seorang petugas menolong Fitri saat itu.
Warga pun menghentikan mobil patroli lantaran kondisi Fitri mengalami kontraksi.
Ibtu Suparno bersama rekannya Kompol Jubaidi langsung menolong Fitri.
Dan membawanya ke RSUD.
Koja guna mendapat pertolongan.
Namun, di perjalanan Fitri melahirkan di dalam mobil.
Dalam perjalanan itu saya sudah sampaikan.
Bu, tahan dulu, Bu, tahan dulu, Bu, tahan dulu.
Belum sampai di rumah sakit.
Boja sudah melahirkan.
Saya lagi lewat ya, lewat patroli.
Kebetulan itu mobil yang ada mobil dimintain tolong online.
Itu tidak ada yang mau.
Kebetulan ya saya melintas, ya kita tolongin ibu itu.
Dalam kunjungannya ke rumah sakit,
Wiono juga memberi sejumlah bingkisan dan menamai bayi tersebut.
Askadina dari kita, Bhayangkari dari Kepala Kapolres Jakarta Utara.
Bu, artinya apa sih, Bu, dari namanya tuh?
Artinya taat, pasukan yang taat agama.
Kini Fitri sudah kembali ke kediamannya di Jalan Kampung Bendungan Melayu,
Koja, Jakarta Utara.
Istri Muhammad Said itu juga menyampaikan rasa terima kasih.
Atas kesigapan Ibtu Suparno dan Kompol Jubaidi,
Menolong proses melahirkannya.